Mewujudkan cita-cita Jakarta bebas sampah plastik ternyata bukan hal mustahil.
Sebuah sekolah menengah kejuruan di Jakarta Timur membuktikan bahwa mengurangi bahkan menghentikan ketergantungan terhadap plastik bisa diwujudkan.
Sekolah ini telah membebaskan diri dari plastik dan memiliki solusi sendiri terhadap sampah plastik yang masih mereka temui di lingkungan sekolah.
Sekilas tidak ada yang berbeda dalam suasana belajar di Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 26 Jakarta ini.
Namun jika kita perhatikan lebih seksama, ada yang menarik di meja para siswanya.
Ya, botol minum pribadi.
Setiap siswa-siswi di SMKN 26 Jakarta ini telah mengubah pandangan dan perilaku mereka terhadap sampah kemasan dan produk plastik.
Secara resmi pada Februari 2019, warga SMK Negeri 26 berkomitmen.
Untuk meringankan beban bumi dari limbah plastik.
Mereka berkomitmen mengurangi penggunaan kemasan minuman dan makanan dari bahan plastik.
Para siswa menyambut antusias komitmen ini, bahkan menularkannya di lingkup keluarga.
Ikut turut mengurangi penggunaan botol plastik juga, jadi udah dibeliin semua botol satu keluarga gitu.
Enggak, karena kan justru malah lebih gampang, nggak perlu beli botol lagi.
Terus bisa refill kan di sekolahan. Lebih ramah lingkungan.
Tidak hanya di kelas, pengurangan penggunaan plastik berlaku di setiap sudut sekolah, termasuk di kantin.
Di kantin sekolah, kemasan styrofoam, sedotan plastik, dan minuman botol plastik tidak diperjualbelikan.
Sebagai penggantinya, siswa-siswi dapat membeli makanan dan minuman dengan kemasan atau gelas kertas.
Atau mengisi ulang botol minum pribadi mereka langsung dari galon.
Yang nggak boleh dibawa sampah di sekolah ini tuh sampah plastik.
Contohnya itu kayak botol mineral, terus styrofoam sama.
Sampah-sampah plastik gitu.
Sejak komitmen ini diberlakukan, tidak ada ceceran sampah kemasan plastik di lingkungan sekolah.
Ruang guru, koridor, juga arena santai sekolah kini lebih rapi dengan keberadaan botol dan wadah makanan pribadi.
Volume sampah pun berkurang drastis.
Dari 8 gerobak per hari menjadi hanya 1 sampai 2 gerobak per hari.
Harapan sekolah ini sederhana, komitmen mereka bisa ditularkan keluar sekolah baik oleh para siswa, guru, maupun tamu.
Pada warga SMK Negeri 26, jangan berhenti di sekolah, tapi di keluarga, di masyarakat, tempat mereka tinggal.
Itu yuk budaya seperti ini supaya dikembangkan di sana.
Untuk masyarakat umum, ya saya sih berharap mudah-mudahan banyak institusi yang mengikuti seperti ini.
Apalagi restoran, apalagi ini di mal-mal, di ini segala macam.
SMK khususnya, pendidikan menengah, pendidikan dasar di seluruh Indonesia ini.
Kalau perlu sampai pendidikan tinggi, yuk kita sadar bahwa kita harus mewarisi bumi ini yang indah untuk anak cucu kita.
Berkomitmen menjadi sekolah tanpa plastik memang butuh waktu.
Diakui masih ada beberapa sampah plastik yang belum bisa dihindari.
Seperti sisa bungkus permen, kemasan kopi, atau saat tamu sekolah membawa masuk kemasan styrofoam.
Akan tetapi hal tersebut bukan halangan bagi SMKN 26 Jakarta.
Mereka memiliki solusi sendiri, yaitu mendaur ulang sampah.
Sampah organik mereka olah menjadi kompos untuk kebutuhan sekolah atau dijual.
Sementara, sisa kemasan plastik dan styrofoam yang masih ditemui di lingkungan sekolah.
Mereka daur ulang menjadi produk yang bernilai.
Sampah styrofoam bisa mereka larutkan untuk menjadi bahan lem atau diolah menjadi karya seni.
Sementara sisa kemasan plastik mereka cincang.
Lalu dicampur larutan styrofoam dan kompon untuk dicetak menjadi batako atau konblok.
Melepaskan diri dari ketergantungan terhadap sampah dan kemasan plastik memang bukan perkara mudah.
Tapi bukan menjadi hal yang mustahil.
Di SMKN 26 Jakarta adalah bisa menjadi salah satu contoh.
Bahwa kita bisa perlahan mengurangi ketergantungan terhadap plastik dan sampah plastik.
Dan juga sekaligus menjadi solusi bagi dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.